Pemerintah menaikkan plafon anggaran kredit usaha rakyat menjadi 123,53 triliun rupiah hingga akhir tahun 2018.
Hal ini dilakukan karena meningkatnya permintaan kredit usaha mikro kecil dan juga menengah.
Ada kenaikan sebesar 5,53 triliun rupiah untuk plafon KUR hingga akhir tahun.
Angka tersebut meningkat dari plafon anggaran KUR awal tahun sebesar Rp120 triliun.
Seperti dilansir dari cnnindonesia.com.
Kemenko Perekonomian mengungkapkan banyak bank umum yang meminta penambahan plafon penyaluran KUR bagi UMKM.
Penambahan plafon itu sudah disetujui oleh Komite Pembiayaan UMKM.
Atau mencapai 117,07 triliun rupiah dan tersebar kepada 3,2 juta debitur.
Atau di level yang sangat rendah.